Dan teman-teman semuanya, untuk orang-orang kayak kita, gitu kan, minta umur panjang sama
Allah nggak bisa. Karena ketika kita berumur 120 hari dalam kandungan, Allah sudah menentukan.
Siapa jodoh kita. Siap, kita matinya umur berapa, batas umur kita, rezekinya bagaimana.
Rezekinya segelas atau satu tandon ya, dan juga masuk surga atau neraka. Su'ul khotimah atau husnul.
Khotimah. Empat ini yang Allah takdirkan ketika kita berada 120 hari dalam kandungan ibu kita.
Dan tidak ada manusia yang standar seperti kita minta umur panjang sama Allah lalu umurnya
Dipanjangkan, tidak ada, kecuali memang waliullah. Ya, itu pengecualian sudah, kecuali anbiya. Bahkan
Diceritakan Nabi Muhammad SAW ketika mau dicabut oleh Allah nyawanya, ketika
Mau sakaratul maut, sebelumnya malaikat Izrail itu datang.
Saya mengirim pesan dari Allah Subhanahu wa taala, wahai Sayyidku, wahai tuanku, wahai nabiku.
Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah memerintahkan saya untuk mengambil nyawamu.
Kalau Engkau berkenan, akan saya cabut. Kalau Engkau tidak berkenan, saya
Akan sampaikan kepada Allah, mungkin Allah akan memberikan rukhsah kepada.
Aulia, masih tawar-menawar sama malaikat gitu loh. Beda sama kita, lagi ngopi, rokokan, santai, langsung. Lagi.
Naik motor banyak kan di video. Oh, enak lagi boncengan sama ceweknya, bos. Mati. Bahkan alhamdulillah.
Allahumma ja'alna minhum, ada ketika sholat Allahu Akbar, ketika sujud udah nggak bangun lagi, dicabut nyawanya.
Oleh Allah. Semoga kita termasuk orang-orang yang seperti itu.
Allahumma amin. Dan ditegaskan lagi di dalam Al-Quran, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Apabila ajal kita sudah sampai, manusia ini sudah sampai pada batasan umurnya.
La yasta'khiruna sa'atan. Kita tidak bisa memperpanjang, memperlambat kapan kita mati.
Nggak bisa. Wala yastaqdimun, dan nggak bisa kita majuin.
Di situ. Kalau kamu mati umur 60 ya.
Kalau saya mati umur 25, semoga panjang umur ya.
Ya nggak tahu namanya.
Juga umur atau apa namanya, umur besok seumpama ya, yang nggak tahu.
Jadi itu teman-teman semuanya. Di balik bertambahnya usia, ada umur yang berkurang. Makanya ketika ada orang
Yang apa namanya, ulang tahun lalu dirayain selamat ulang tahun, gitu kan. Tambah umurnya, panjang umurnya, panjang umurnya serta mulia.
Bertambah umurnya. Semakin kita tua, semakin bertambah umur.
Kurang hakikat umur kita itu. Jadi begitu. Mungkin ada penjelasan yang lain dari Mas Asmi dengan konteks.
Apa materi kita pada hari ini yang kita bahas pada hari ini kan balik usia yang bertambah.
Dan kebetulan ini kan pas apa? Spesial, edisi spesial ulang tahunnya MNC.
Benar sekali. Jadi kita mau menerangkan, saya mau menerangin di sini.
Gimana sih esensi dari bertambahnya umur yang baik di dalam syariat itu kayak
Gimana? Betul yang kata Mas Ahkam tadi itu.
Kalau ajal kita udah nyampe ke kita, kalau udah waktunya ya udah waktunya.
Kita nggak bisa memperlambat atau memajukan juga nggak bisa.
Karena umur 120 hari kita udah ditentuin sama Allah kapan matinya. Benar.
Tapi ada dua kemungkinan. Ada yang ajalnya emang udah ditetapin banget sama Allah.
Ada yang Allah itu masih mikir-mikir lagi.
Ada juga yang kayak gitu.
Tapi nggak tahu, kita tetap nggak bisa tahu ajal kita itu kapan.
Dan Nabi Muhammad itu pernah bersabda, "Ni'matani maghbunun fihima katsirun minan nas, as-sihhatu wal faragh."
Ada dua nikmat yang banyak membuat manusia tertipu.
Yaitu nikmat sehat dan nikmat waktu luang.
Dan disebutin juga di hadis lain itu, man husnul islami mar'i tarkuhu ma la
Di antara tanda kebaikan Islam.
Seseorang adalah ia meninggalkan hal-hal yang tidak bermanfaat.
Jadi udah jelas di sini.
Orang bukan apa ya, orang itu baik.
Terus bisa manfaat itu bukan diukur dari kalau umurnya panjang.
Kalau kamu cukup doanya cuma umur panjang doang.
Itu sebenarnya nggak ada gunanya.
Tapi kamu disebutin itu ya, Mas.
Yang pernah dibawain sama Gus Hafid.
Yang pernah didapatkan Abu Sabit.
Yang pernah didawuhkan sama Gus Hafid.
Juga guru kita belajar lagi.
Yang tentang ya Allah.